Sejumlah petugas dari Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Kamis siang mendatangi kantor Badan Pertanahan Nasional.
Kota Jakarta Selatan di bilangan Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Kedatangan penyidik Polda ini untuk melakukan penggeledahan.
Di sejumlah ruang kerja.
Penyidik mencari dokumen-dokumen sebagai barang bukti.
Dalam kasus mafia tanah yang melibatkan empat pejabat.
Badan Pertanahan Nasional Jakarta dan Bekasi.
Mereka telah ditangkap penyidik Polda sebelumnya.
Direktur Kriminal Umum Polda Metro Jaya mengatakan,
Kasus mafia tanah ini mempunyai modus beragam.
Mulai dari yang konvensional memalsukan sertifikat.
Maupun yang paling canggih, yaitu membobol akun.
Yang sebenarnya tak bisa sembarang diakses.
Dan yang paling canggih ada illegal access.
Seharusnya akun yang tidak bisa ditembus.
Ditembus oleh mafia ini. Ya.
Oleh karena rekan-rekan sekalian, ini adalah mafia.
Ada perkumpulan kelompok-kelompok tertentu.
Yang memperoleh keuntungan secara tidak sah.
Merugikan masyarakat banyak.
Dan pada kasus ini melibatkan antar instansi.
Sementara itu, Santoso, Kepala Kantor ATR BPN Jakarta Selatan mengatakan,
Akan mendukung penuh pemberantasan mafia tanah.
Khususnya di Jakarta Selatan.
Sangat mendukung penuh pemberantasan mafia tanah.
Khususnya di Jakarta Selatan.
Jadi kami minta kepada masyarakat untuk tetap yakin.
Mengurus sertifikatnya ke kantor Pertanahan Jakarta Selatan.
Lebih jauh dikatakan Direktur Kriminal Umum Polda Metro Jaya,
Bahwa pemberantasan mafia tanah ini.
Polisi tak bergerak sendiri.
Dan akan bekerja sesuai instruksi Presiden Joko Widodo.
Badru Zamal, Jakarta.